Di tengah isu kapal penjaga pantai asing berkeliaran di Laut Natuna Utara,
TNI Angkatan Laut menggelar patroli udara di wilayah tersebut.
Patroli tidak menemukan adanya kapal asing yang melakukan pelanggaran di wilayah Laut Natuna Utara.
Patroli udara ini menggunakan pesawat Kasa 212 milik Puspenerbal.
Selain itu, TNI AL juga mengerahkan 4 kapal perang untuk berpatroli di Laut Natuna Utara.
Patroli laut dan udara ini digelar di beberapa sektor selama 24 jam penuh, 7 hari seminggu.
Hasilnya, sejak awal tahun sampai saat ini, TNI AL telah menangkap 8 kapal ikan asing yang melanggar hukum di wilayah Indonesia.
Pergelaran kapal perang di Laut Natuna Utara ini bukan hanya untuk menjamin kedaulatan negara,
Tetapi juga untuk kepentingan keselamatan dan keamanan pelayaran internasional.
Sesuai hukum laut internasional.
Kapal dari negara mana pun boleh berlayar melintasi zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Asalkan tidak melakukan kegiatan yang melanggar hukum. Bahwa hak.
Lintas damai untuk kapal-kapal internasional selama dia berlayar terus-menerus tidak.

Sudah menyampaikan. Namun demikian, kita ketahui bersama kalau nanti.
apakah tni al akan menangkap kapal perang yang melanggar hukum di laut natuna utara
Tadi bisa kita lihat, setiap harinya ada KRI. Sampaikan kepada kami, ini tidak akan kita biarkan demikian saja. Kalau memang itu terjadi di wilayah ZEE kita.